Saudara Presiden terpilih yang juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto
menghadiri halal bihalal dan syukuran abituren akabri seribu sembilan ratus tujuh puluh satu seribu sembilan ratus tujuh puluh lima
Pertemuan yang digelar dalam rangka reuni dimulai dengan upacara Parade Senja.
Yang ditandai dengan penurunan bendera merah putih pada Sabtu sore kemarin.
Dalam halal bihalal tersebut, Prabowo menjelaskan bahwa persatuan dan kesatuan.
Adalah suatu hal yang harus dijaga.
Perjuangan yang dilakukan harus terus dirawat agar bisa memberi contoh kepada generasi penerus.
Prabowo berharap alumni Akabri bisa terus merajut silaturahmi, persatuan, dan kesatuan.
Semoga kita bisa terus merajut silaturahmi, merajut persatuan kesatuan.
Karena persatuan kesatuan inilah sesuatu yang sangat-sangat mahal.
Dan apabila kita bisa pertahankan, negara kita terus akan langgeng, akan kuat, akan abadi.